Rizka Andriani akhirnya turut mempersembahkan tambahan satu medali perak bagi Indonesia pada Asian Games 2018.
Turun pada nomor final kano single 200 meter putri, Rizka harus mengakui ketangguhan atlet Tiongkok Sun Mengya.
Hari terakhir pertandingan cabang olahraga kano dan kayak mempertandingkan 6 nomor final.
Dari enam nomor tersebut, atlet Indonesia lolos pada lima nomor final.
Bermodal hasil kejuaraan dunia di Jerman pada Mei lalu, nomor kano single 200 meter putri.
Sebenarnya menjadi andalan Indonesia meraih medali emas.
Namun atlet Tiongkok Sung Mengya tampil luar biasa dan berhasil mengungguli lawannya.
Rizka Andriani pun harus puas mencapai finish pada peringkat kedua dengan selisih waktu yang sangat tipis 0,016 detik.
Dari lima nomor final cabang olahraga kano dan kayak yang diikuti Indonesia hari ini,
Hanya Rizka yang dapat menyumbangkan medali bagi Indonesia.
Ada rasa sedih pasti ya, cuman.
Mungkin segitulah kemampuannya, belum bisa merah putih di tiang tertinggi.
Penting udah usaha semaksimal mungkin.
Tapi tadi yang dari Cina emang gimana sih penampilannya, emang lebih bagus atau gimana? Ya.
Mereka emang udah juara dunia emang.
Kita di Jerman udah pernah ketemu juga emang.
Dia kan personilnya banyak, jadi kita nggak bisa nebak kalau mereka.
dia lapisannya banyak

kita harus berpikir pikir
kita harus berpikir pikir
kita harus berpikir pikir
kita harus berpikir pikir
kita harus berpikir pikir
Udah.
Dua orang udah bisa di.
kita harus berpikir pikir
kita harus berpikir pikir
Jaga juga kan.